Warga negara asing atau WNA yang tengah berlibur di Bali tak mau ketinggalan mengikuti beragam.
Lomba khas Hari Raya Kemerdekaan Republik Indonesia di kawasan Pantai Kuta, Bali. Lomba.
Diselenggarakan salah satu hotel di kawasan Kartika Plaza Kuta ini mengikut sertakan.
Warga negara asing, khususnya yang menginap di lingkungan hotel. Seperti lomba memasukkan.
Pulpen dalam botol, makan kerupuk, hingga balap karung. Para WNA yang berasal dari India, Australia, hingga Jepang.
Nampak antusias mengikuti aba-aba dari wasit hingga berebut ingin menjadi juara. Seorang WNA.
Asal Jepang, Tokuda mengaku akan membawa ide lomba HUT kemerdekaan ini ke negaranya.
Tak hanya lomba, sejumlah turis mancanegara.
Berpartisipasi dalam kegiatan melepas tukik bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Republik.
Kegiatan lomba memeriahkan HUT kemerdekaan RI digelar di beberapa tempat di Bali.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Badung, Bali.